Penilaian kerawanan ini didasarkan pada sejumlah aspek keamanan yang dilakukan kepolisian.
Antara lain potensi kecurangan, politik uang, kampanye negatif,
Sampai konflik perguruan silat yang rawan ditunggangi.
Kerawanan lain yang juga perlu diantisipasi adalah.
Distribusi logistik yang terkendala faktor geografis.
Kapolda Jawa Timur, Irjen Tony Harmanto mengatakan.
Dari segi keamanan, berdasarkan penilaian indeks potensi kerawanan pemilu.
Atau IPKP Polri periode ketiga.
Persentase ini menurun dibandingkan periode kedua sebelumnya.
Dari pemetaan, sebanyak 2.996 tempat pemungutan suara atau TPS berstatus rawan.
Dan 1.188 TPS.
Dinilai sangat rawan.
Pada pemilu 2024 mendatang, terdapat 120.666 TPS di Jawa Timur.
Yang akan digunakan lebih dari 31 juta pemilih.
Ketua Bawaslu Jawa Timur Warid mengatakan.
Potensi kerawanan ini bisa dalam bentuk kecurangan.
Sengaja ataupun tidak disengaja.
Di beberapa tempat misalnya karena capek.
Mungkin ada kecurangan yang tidak disengaja.
Misalnya kesalahan menuliskan hasil penghitungan.
Kesalahan hasil pemungutan itu akan berbahaya apabila masif terjadi.
Itu juga harus kita mitigasi karena pemilihan serentak ini kan penyelenggara di tingkat TPS juga susah.
Dan cukup capek dan berpotensi tidak fokus ketika menghitung.
Dan bisa jadi itu disengaja, bisa jadi karena kondisi fisik.
Anggota KPU Jawa Timur, Insan Kuryawan menyatakan.
Indeks kerawanan yang dirilis kepolisian menjadi bahan penyelenggara pemilu.
Untuk memitigasi segala bentuk kerawanan.
Insan akan berkoordinasi dengan perangkat di daerah terkait lokasi-lokasi yang dinilai rawan oleh kepolisian.
Kalau kami kemudian sudah koordinasi dengan pihak kepolisian.
Nanti kami akan dapatkan lokusnya dengan pasti.
Maka kita akan minta petugas kami di tingkat kabupaten kota.
Di tingkat kecamatan maupun di tingkat desa.
Untuk koordinasi dengan para pihak tersebut.
Agar kita bisa dengan pasti menyiapkan kira-kira.

Karena kan ya kita tahu Jawa Timur itu kan ada

666 TPS.
Kalau kemudian kami menangani sendiri tentu tidak mungkin.
Selain Jawa Timur, 11 provinsi lain masuk kategori sangat rawan adalah.
Aceh, Sulawesi Tenggara, Maluku, Kalimantan Barat, Bali, Jawa Tengah, DKI Jakarta, Sumatera Utara, Jawa Barat, Sulawesi Utara, dan Papua.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.